Jadi nanti minta tolongnya ditaruh di freezer seperti biasanya.
Oh iya, baik Bu Elsa.
Kita selesaikan ini secara hukum ya sayang ya.
Ini juga kenyataan yang sulit buat Papa terima.
Tapi kita selesaikan masalah ini secara hukum.
Ma, Aku harus berangkat kerja. Iya.
Mama beneran gak apa-apa di sini sendirian?
Mama gak apa-apa, beneran deh.
Lagi pula ini kan apartemen udah ada security-nya.
Terus kalau mama.
Kasian nanti Mbak Catherine nggak bisa kerja.
Udah, kamu tenang aja.
Mama akan baik-baik aja.
Mama ingat ya.
Harus kunci pintunya.
Dan kalau ada tamu.
Mama jangan langsung buka.
Mama intip dulu di lubang pintunya.
Dan kalau memang nggak kenal,
Jangan dibuka, Ma.
Semua tamu yang mau masuk ke unit kita.
Suruh tunggu aja di lobi.
Dan satu lagi, Ma.
Mama jangan ke mana-mana.
Jangan ke minimarket, jangan ke mana pun.
Kecuali sama aku.
Ya udah kalau gitu.
Aku berangkat ya, Ma.
Ya, mama juga.
Aku nggak ke mana-mana.
Daripada kamu di rumah sendirian.
Kita ke rumahnya Irfan.
Mau ngapain ke rumah Irfan?
Mau ada perlu apa lagi ke sana?
Siapa tahu bisa melunakkan hatinya, Ma.
Sehingga dia bisa mencabut tuntutannya ke Bu Rosa.

Kasian Bu Rosa juga nih, Ma.
Percuma aja sih kalau menurut aku.
Orang yang modelannya kayak Irfan.
Mata hatinya itu udah tertutup, Pa.
Dia gak akan dengerin omongan kamu.
Atau omongan siapa pun gak akan dia dengerin.
Nah, sekecil apa pun kemungkinannya.
Siapa tahu hatinya tergerak.
Irfan begini kan karena keadaan juga.
Papa yakin masih ada kebaikan di hatinya dia.
Kalau kamu mau coba, silahkan.
Mudah-mudahan hasilnya gak mengecewakan ya.
Kita berangkat sekarang aja.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Iya, seperti yang saya bilang sebelumnya di telepon.
Saya ingin melihat rekaman CCTV di koridor depan apartemen saya, Pak.
Kurang lebih 2 hari yang lalu.
Mungkin di jam makan siang.
Kalau boleh tahu ada kejadian apa ya, Pak?
Apa yang Bapak cari di rekaman itu?
Di hari itu mama saya diganggu dengan dua orang yang gak dikenal.
Saya ingin tahu pelakunya siapa.
Dan saya juga ada rencana untuk melaporkannya ke polisi.
Saya bisa minta salinan videonya untuk di copyin ke flashdisk saya.
Oh, boleh, Pak.
Terima kasih, Pak.
Mama, Papa, aku masuk sekolah dulu ya.
Yang pintar belajarnya ya.
Ya Allah, semoga pas aku pulang sekolah, Oma ada di rumah.
Yang pintar sekolahnya ya.
Pak Bos, Din, saya juga nggak tahu sebenarnya masalahnya apa.
Tapi mudah-mudahan urusannya Bu Bos cepet kelar ya.
Soalnya, aduh, ya Allah, saya tuh nggak bisa ngebayangin.
Kalau Bu Bos itu ada di dalam sel.
Kan tau sendiri, Din, dulu kita kayak gimana. Kita aja gak kuat.
Bu Bos, saya mau deh, Pak.
Terima kasih atas perhatian kamu ke mama saya.
Mir, kamu jagain Rena ya.
Saya udah pompa ASI saya.
Jadi nanti minta tolongnya ditaruh di freezer seperti biasanya.
Anak sama suami saya ada nggak?
Berkunjung datang ke sini.
Belum ada itu, Bu.
Kok dia belum ke sini sih?
Padahal gue kangen banget sama Keisha.
Belum telat kan?
Tapi ini udah berkasnya udah siap semua.
Tapi biasanya Bapak on time.
Ya, tadi agak telat karena.
Saya tidurnya jam 3.
Jadi ngurusin Keisha dulu. Sorry, sorry.
Ini udah semua.
Tinggal Bapak tanda tanganin aja.
Sudah semua tadi kan?
Bolpen, kok bolpennya ketinggalan sih?
Oh, ini pakai punya saya aja, Pak.
Yang kedua ya.
Ke kantor nggak pakai loafers?
Mau ganti style.
Sama-sama hitam jadi kirain.
Kok pakai sepatu kets sih?